Video blog atau vlog tengah marak di dunia teknologi informasi saat ini.
Tidak hanya media untuk mendapatkan informasi.
Membuat vlog juga banyak digemari oleh kalangan milenial untuk memberikan informasi.
Perkembangan teknologi informasi telah mempengaruhi kehidupan masyarakat.
Pada era modern saat ini,
Gawai menjadi salah satu komponen untuk mendapatkan atau menyebarkan informasi.
Salah satunya lewat video blog atau vlog.
Tren vlog yang berkembang di kalangan milenial ini.
Merupakan dokumentasi informasi lewat video berupa fakta atau opini.
Yang kemudian dibagikan lewat media sosial seperti YouTube.
Tidak sekadar membuat video dan berita,
Dalam membuat vlog, konten juga perlu diperhatikan.
Agar menghasilkan berita yang berkualitas. Pertama itu ialah apa yang lagi trending pada saat itu.
Memang pada saat itu lagi jadi pembicaraan banyak orang.
Dan menyangkut dengan orang-orang yang memusatkan perhatian mereka ke arah itu.
Misalnya kalau kita berbicara mengenai sebelumnya Asian Games.
Kenapa konten itu saya angkat?
Karena memang Indonesia setelah sekian tahun kembali lagi melaksanakan Asian Games.
Dan barulah masuk ke treatment, ke gimmick.
Yang diselenggarakan Lab School Jakarta, Digital Lab, dan CNN Indonesia.
Siswa diajak berpartisipasi dalam pembuatan vlog.
Dengan kamera pintar mereka agar mampu menghasilkan karya yang bermutu.
Kan gara-gara nggak punya kamera bagus, jadi nggak bisa.
Tapi gara-gara ada acara ini, kita jadi ada kesempatan buat
Akhirnya bikin vlog bareng teman-teman, jadi seru gitu lah.
Sekolah kita bisa dapat motivasi untuk membuat vlog.
Untuk membuat cerita dan juga bisa lebih kreatif lagi ke depannya.
Cara membuat video-video yang kayak sangat baik dan bagus.
Untuk masyarakat sekitar.
Membuat vlog juga bisa menjadi sarana menambah pengetahuan dan kreativitas siswa.
Siswa kami kan sekarang terlahir zaman milenial.
Mereka tidak saja generasi muda, tetapi orang-orang yang akan meneruskan kepemimpinan.
Mau tidak mau, suka tidak suka, mereka juga harus menguasai kejadian yang terjadi saat ini.
Saat ini kan era digital.
Mereka terlahir di zaman yang serba mudah, serba ada.
Tidak.
Tidak hanya menggiring kreativitas, pelatihan membuat vlog ini diharapkan bisa memaksimalkan.
Penggunaan gawai pada siswa agar berdampak positif pada masyarakat.
Indrayani Laksmi, Jakarta.